Ada kabar baru datang dari industri penerbangan Indonesia.
Nah, kali ini Garuda Indonesia melalui anak usahanya yaitu PT Citilink Indonesia.
Resmi mengambil alih pengelolaan operasional Sriwijaya dan Nam Air.
Hal tersebut dilakukan karena kondisi keuangan Sriwijaya Group yang kurang sehat.
Garuda Indonesia resmi mengambil alih pengelolaan operasional Sriwijaya Air.
Joint operation tersebut diwujudkan dalam bentuk kerjasama operasi KSO.
Yang dilakukan oleh anak perusahaan Garuda Indonesia Citylink Indonesia.
Dengan PT Sriwijaya Air dan PT Nam Air pada 9 November 2000.
Pengambil alihan pengelolaan operasional Sriwijaya Air ini dikarenakan kondisi Sriwijaya Air.
Yang kini tengah terjerat masalah keuangan.
Nantinya, seluruh kegiatan operasional Sriwijaya Group termasuk keuangan,
Akan berada di bawah pengelolaan KSO tersebut.
Sementara itu, Direktur Utama PT Sriwijaya Air berharap bahwa kerjasama keduanya.
Dapat memulihkan keadaan Sriwijaya di tengah ketatnya persaingan industri penerbangan Indonesia.
Menteri Perhubungan pun menanggapi koalisi Sriwijaya Air dan Garuda Indonesia.
Selain menghilangkan perang tarif di antara maskapai nasional.
Ia juga menggambarkan bahwa industri penerbangan Indonesia tengah tertekan.
Karena maskapai menanggung biaya operasional yang membengkak.
KSO yang dikelola sepenuhnya oleh Citylink.
Akan segera melaksanakan tugas usai proses internal di masing-masing perusahaan terselesaikan.
Kerjasama juga dapat ditingkatkan lagi ke level kepemilikan saham Sriwijaya Group.
Yang akan diatur selanjutnya.
Kita akan bahas lengkapnya bersama Alvin Lee, pengamat penerbangan.
Pak Alvin, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Pak Alvin, kalau kita mengamati bagaimana pengambil alih kegiatan operasional Sriwijaya Air.
Oleh Garuda Indonesia, anak perusahaannya itu PT Citilink Indonesia.
Saya harus tanya, anggapan Anda kok bisa artinya gini, Sriwijaya Air kan selama ini mungkin kita tahu.
Track recordnya cukup baik gitu, cukup bagus.
Apakah memang betul beban biaya operasional menjadi salah satu kendala?
Akhirnya harus diambil alih operasionalnya.
Kemudian menyebabkan krisis keuangan atau kondisi keuangan Sriwijaya yang kurang sehat.
Ya, saya menilai ini adalah aksi korporasi ya, tidak semata-mata karena kondisi keuangan.
Kemungkinan juga terkait dengan struktur persaingan dalam industri penerbangan kita.
Di mana Sriwijaya ini kan termasuk perusahaan yang besar tidak.
Sehingga ketika menghadapi persaingan dengan Garuda, dengan grup Lion.
Mereka semakin lama akan semakin kehilangan competitive advantage.
Nah, pilihannya mereka menjadi sangat kecil atau mereka berkembang cepat.
Menjadi besar sekali atau bergabung menjadi salah satu bagian dari dua pemain besar ini.
Demikian juga saya melihat Garuda selama ini.
Menjadi pemain yang minoritas, masih kalah dengan Lion.
Nah, dengan aksi korporasi ini secara instan Garuda juga menambah armadanya.
Menambah rute-rute dan kalau dihitung dengan jumlah traffic yang kemudian di-generate juga dari Sriwijaya.
Grup Garuda menguasai lebih dari 50.
Sehingga ini akan mengubah.
Airlines di Indonesia.
Oke, kalau misalnya tadi Anda sebutkan ini adalah sebagai satu bagian atau satu bentuk dari taktik korporasi.
Aksesnya seperti apa?
Artinya kan dengan kalau sinergi ini atau kerjasama antara Garuda dan juga Sriwijaya ini akan berjalan dengan baik.
Sinerginya juga akan berjalan dengan baik, tentunya akan mendongkrak bagaimana pangsa pasar tadi.
Yang sebelumnya mungkin.
Anda melihat bagaimana nanti peta pergerakan industri penerbangan Indonesia ini seperti apa?
Ya, tentunya ini akan membuat airline lain yang masih di tengah-tengah akan semakin terdesak.
Karena pasar dikuasai oleh dua pemain besar.
Dan persaingan akan lebih inovatif lagi, kreatif lagi, tidak hanya bersaing soal harga.
Tapi juga bersaing tentang rute, jadwal, kemudian pelayanan pelayanan lain.
Termasuk juga inovasi yang mulai akan diterapkan oleh Citilink tahun depan, yaitu menawarkan WiFi gratis di dalam pesawat.
Saya menilai persaingan akan lebih seimbang antar dua kekuatan yang seimbang kekuatannya.
Oke, kalau tadi Anda sebutkan yang salah satunya mungkin akan dampaknya adalah harga.
Nah, harga ini kan tentunya akan melibatkan konsumen nih Pak Alvin gitu.
Jadi harga ini pergerakan harganya akan seperti apa?
Karena nanti kan ujung-ujungnya konsumen juga.
Apakah harganya mungkin sebagian besar kalangan berpikir dengan adanya sinergi ini mungkin saja gitu harganya juga akan didongkrak gitu, akan naik gitu.
Dan nggak.
Menutup kemungkinan kompetitor selanjutnya, kompetitor sebelahnya, tetangganya seperti Lion Air juga bisa mendongkrak harga kan?
Harga tetap akan menjadi salah satu faktor daya tarik ya.
Tapi tidak akan terlalu dominan lagi.
Perlu dicermati bahwa konsumen kita ini juga sudah mengalami peningkatan daya beli.
Mereka juga lebih expect ini ya.
Mereka terhadap suatu perjalanan udara tidak hanya ya sudah terbang, tapi ada nilai-nilai tambah yang mereka cari.
Nah, saya memperkirakan Garuda juga akan merestrukturisasi strategi produknya.
Kalau sekarang antara Garuda kemudian Citylink itu masih tidak jelas pembatasannya.
Kemungkinan Garuda akan lebih jelas lagi.
Nanti Garuda misalnya yang full service, kemudian mungkin Citilink lebih ke low cost.
Dan mungkin Sriwijaya lebih untuk menjangkau regional atau daerah-daerah yang daerah tujuan wisata yang sekarang dilayani oleh Garuda Explorer itu. Oke.
Pak Alvin, selama ini kita tahu untuk bisnis aviasi atau industri penerbangan Indonesia, Lion Air masih yang tertinggi menguasai apa?
Kemudian tidak hanya itu.
pada saat ini penerbangan atau penerbangannya juga paling banyak
Armadanya pun Lion Air juga atau Lion Group itu punya yang lebih besar dibandingkan dengan maskapai lainnya.
Ketika ada koalisi antara Sriwijaya dengan Garuda atau Citilink Indonesia ini, efeknya akan seberapa besar sih terhadap Lion Air?
Dampaknya akan seberapa besar?
Ya, tentunya Lion Air juga tidak akan tinggal diam.
Saya yakin Lion juga akan berusaha mempertahankan pangsa pasarnya.
Tidak cuma itu.
Lion juga, Lion Group kan juga.
Sekarang sudah berekspansi.
Ada Lion Malindo di Malaysia, Batik Malaysia.
Kemudian juga ada di Thailand.
Tentunya ini akan berpengaruh juga terhadap kekuatan ya persaingan.
Saya melihat pola bisnis Lion ini memang berbeda dari Garuda dan mereka lebih cenderung seperti pola AirAsia.
Kemudian Virgin ya, yang mengembangkan bisnis utamanya adalah dari low cost carrier.
Namun kemudian berkembang juga menyediakan full service.
Dan sebaliknya Garuda yang bermula dari full service kemudian juga merambah masuk ke low cost carrier.
Ini memang polanya seperti itu.
Kita melihat grup-grup besar, misalnya Singapore Airlines pun juga bermula dari full service, tapi kemudian juga mempunyai anak perusahaan yang melayani low cost. Oke.
Pasarnya kian berwarna, pasarnya kian kompetitif.
Tapi kalau merujuk pada statement Pak Budi Karya Sumadi, Menteri Perhubungan, bahwa kayaknya mungkin agak sedikit banyak industri penerbangan Indonesia mungkin lagi agak kurang baik keadaannya.
Nah, ini kan apakah pasarnya yang kian bervariatif atau kian kompetitif ini jadi reverse theory gitu.
Jadi berbalik arah mungkin dengan industrinya sendiri yang kurang baik, apakah memang karena tertekan dengan biaya operasional atau seperti apa?
Sebetulnya kurang baik itu.
Mungkin karena belakangan ini rupiah mengalami penurunan nilai ya.
Tapi kalau secara umum pertumbuhan jumlah pengguna jasa penerbangan kita ini masih sehat.
Kemudian juga untuk tahun-tahun ke depan juga masih tumbuh.
Selain penumpang juga pasar kargo ini pertumbuhannya juga masih baik.
Sehingga mereka harus betul-betul efisien, inovatif, mengembangkan produk-produk baru dan juga mengembangkan pasar.
Tidak bisa hanya stagnan mempertahankan pasar yang ada.
Ini memang para pemain dituntut untuk terus berkembang.
Oke, baik, terima kasih Pak Alvin.
Intinya mudah-mudahan dengan koalisi Sriwijaya dengan Citilink Indonesia ya.
Pasarnya semakin kompetitif, tapi juga mungkin penikmat atau pengguna jasa penerbangan juga mungkin semakin banyak pilihan lagi.
Ada efek positifnya lah ya.
Terima kasih Pak Alvin sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Ya, kabar dari Garuda Indonesia melalui anak perusahaannya Citilink Indonesia yang dalam tanda petik gitu ya mencaplok Sriwijaya Air dan juga 6 Air.
Bisa ditanggapi dengan kabar.
Menggembirakan atau juga mungkin selanjutnya buat kompetitornya jadi ketar-ketir.
Tapi kita akan lihat apakah di lini masa juga ketar-ketir menanggapi sinergi antara Garuda Citilink ini dengan Sriwijaya.
Saya ajak Anda, kita akan buka.
Ini dia komentar-komentar mungkin ini para pengguna jasa penerbangan Indonesia juga ya.
Yang pertama dari @danismarpaun.
Go to Bali, Medan, Papua, Ambon, Kupang, Pontianak, Surabaya, dan lain-lain.
Merpati terbang lagi.
Kemudian berikutnya dari Teddy C. Putra.
Udah mulai seperti Facebook ya, Garuda Indonesia Group melalui anak usahanya PT Citilink Indonesia yang take over atau mengambil alih pengelolaan operasional Sriwijaya Air dan NAM Air.
Kemudian berikutnya komentar ketiga dari akun @hardich.
Operasional Sriwijaya Air.
Group dicaplok Garuda Group melalui Citilink.
Apakah ini pertanda?
Katanya akan terus memantau.
Harus ya terus dipantau.
Kemudian terakhir dari Faisal Arief.
Ini kalau di Amerika Serikat dulu semenjak diregulasi penerbangan dan pasca 9/11 atau tragedi 9 atau 11 September, yang lemah dicaplok yang lebih kuat.
Mudah-mudahan hasil KSO GIA Group via Citilink dengan Sriwijaya Air Group.
Ini sukses dan melibas Lion Air Group.